Karena Trenggalek berada di pesisir, saya kira harus memang untuk mewarisi, untuk mengembangkan, untuk mengembangkan tradisi maritim.
Karena saya kira income masyarakatnya dan juga pemasukan bagi daerah itu selain di dunia agraris memang maritimnya.
Maritim saya kira seperti Larung Sembonyo ini tidak hanya tradisi yang dilestarikan masyarakatnya.
Tapi juga bisa menyedot pariwisata ya.
Salah satu sarana untuk menjual pariwisata selain pantai.
Jadi karena tiga kecamatan besar di Trenggalek itu berada di pesisir.
Tradisi seperti Larung Sembonyo dan juga pengetahuan mereka tentang kebaharian saya kira harus tetap dilestarikan.
apakah peng legsuara agar dunia berat

Para sederek monggo tindak Trenggalek.
Apa maneh kembang cengkeh sih akeh.
Uga salak saiki wis mrajan.
Pari jagung delene ladung-ladung.
Pantai Pelang wit biyen wis kondang.
Pantai Prigi bisa andudut ati.
Muda-mudi aja banjur klantur.
Meski terletak di pesisir, Kabupaten Trenggalek lebih dikenal dengan kehidupan masyarakat agraris.
Lebih dari 800 tahun silam, bangsawan Mataram menjadikan wilayah ini sebagai pusat transit.
Tidak heran, Trenggalek saat ini kental dengan budaya Mataram yang identik dengan pertanian.
Di Pantai Perigi Trenggalek, jauh dari pusat kota, terdapat sebuah permukiman nelayan.
Ada 200 ribu penduduk yang hidup di sekitar Pantai Prigi.
Mereka berada di tiga kecamatan, Watulimo, Panggul, dan Munjungan.
Tidak ada sumber pasti kapan permukiman ini terbentuk.
Tetapi diyakini masyarakat nelayan di sini mulai tumbuh pada periode 1500-an seiring dengan.
Kesultanan Mataram ke selatan Jawa.
Dengan demikian, umur permukiman nelayan Perigi jauh lebih muda dibanding Trenggalek yang pada tahun 2017 ini mencapai 882 tahun.
Pegiat sejarah di Trenggalek mencatat, setelah wilayah Perigi dibuka, kehidupan agraris masyarakat masih berlangsung.
Para nelayan dari Bugis dan Malukulah yang mengenalkan kehidupan nelayan dan tata hidup bahari.
Nah, kalau masyarakat nelayan di Watulimo.
Saya kira tidak punya sejarah panjang seperti misalnya kalau di Indonesia para pelaut Bugis atau para pelaut di Bali dan seterusnya.
Ini adalah masyarakat nelayan.
Jadi kalau kita melacak kultur agraris, kultur maritimnya saya kira tidak akan ketemu ya.
Karena di sana mungkin yang mengajari mereka adalah para pendatang.
Jadi nelayan itu.
Di sana selain sebagai pelaut mencari ikan di laut, mereka juga rata-rata punya sawah dan kebun.
Jadi mereka kalau laut sedang mungkin tidak menghasilkan ikan.
Jadi ikan lagi sedang surut, itu mungkin mereka akan berganti mengolah pertanian.
Dibandingkan dengan wilayah nelayan lain yang lebih tua di Indonesia.
Masyarakat Perigi memiliki sejumlah perbedaan.
Di antaranya permukiman yang jauh dari pantai.
Rumah-rumah nelayan bisa berjarak 1 km dari kapal mereka bersandar.
Dan justru lebih dekat dengan sawah atau kebun.
Sebuah ciri khas masyarakat agraris.
Karena itulah, alur kerja warga nelayan Perigi hanya berpusat pada dua tempat.
Pantai dan tepi pantai.
Di sana sudah terdapat tempat pelelangan ikan, pengepakan, atau pemindangan ikan-ikan.
Meski mewarisi budaya agraris, nelayan Pantai Perigi memiliki tradisi kuat.
Berupa ritual larung sembonyo.
Sebuah perayaan sekaligus ungkapan terima kasih kepada Tuhan.
Dan memohon keselamatan lewat persembahan makanan dan sesaji.
Ribuan orang akan tumpah di tepi pantai Perigi saat perayaan ini tiba.
Begitu sakralnya, berbagai prosesi dilakukan dengan ketat dan khidmat.
Larung Sembonyo juga dimanfaatkan sebagai
Obyek wisata baru.
dan memperoleh keamanan yang menarik
sehingga mereka bisa menemukan keamanan yang sempurna
lalu kita menemukan keamanan yang lebih baik untuk mereka sendiri
kami menemukan keamanan yang lebih baik untuk mereka sendiri
dan kami menemukan keamanan yang lebih baik untuk mereka sendiri
Pagi masih jauh dari terang tanah.
Saat kehidupan nelayan di Pantai Perigi dimulai.
Hari ini adalah hari terakhir dia melaut.
Selama 2 hari jelang Larung Sembonyo,
Nelayan dilarang melaut.
Ini adalah bagian dari pantangan yang mereka percaya.
Seperti halnya mereka percaya kewajiban melakukan larung sembonyo.
Tradisi yang dilakukan oleh leluhur mereka.
Setiap Minggu Kliwon Bulan Selo.
Bulan ke-11 dalam penanggalan Jawa.

Di Pantai Perigi yang dibagi.
Berdasarkan alat tangkap yang digunakan.
Gunakan. Pertama jari.
Atau cantrang. Dan kedua, yakni pancing, alat yang digunakan.
Digunakan Suminto. Pemakaian cantrang saat
Ini tengah menuai kontroversi dan pancing dianggap.
Lebih ramah lingkungan.
Laut yang dipakai Suminto memiliki 300 buah kail.
Cara kerjanya yakni memasukkan mata kail ke dalam laut hingga dipenuhi ikan.
Dahulu, dalam 8 jam laut, Suminto bisa mendapat 200 kg ikan layur atau kerapu.
Tetapi beberapa bulan terakhir, akibat cuaca buruk, hasil tangkapan tak sebanyak dulu.
Saat ini, mendapat Rp100.000 dari hasil melaut semalaman saja sudah bagus.
Suminto adalah nelayan perigi generasi keempat di keluarganya.
Tentu dia tidak asing lagi dengan Larung Sembonyo karena hal itu juga dilakukan oleh ayah dan kakeknya.
Sebagaimana nelayan yang lain, Suminto juga percaya pentingnya larung dan risiko jika larung tidak dilakukan.
Kalau Larung Sembonyo setahu saya ya ibaratnya kita itu apa ya, tetap percaya sama yang di atas satu.
Tapi dengan ini, dengan adanya adat, terus para keturunan-keturunan seperti saya ini.
Terus terang kalau setiap tahun itu tidak mengadakan, tetap tidak ada berani dengan unsurnya apa?
Salah satunya dulu saya pernah ingat tahun berapa saya lupa.
Itu kurang.
Otomatis sesajennya aja itu kemudian hari ada musim, itu pun mengaruhi musim ikan.
Terus arus yang kurang baik itu mengenai kecelakaan.
Orang tenggelam, wisata tenggelam, itu kan banyak.
Itu kemungkinan pengaruh dari Sembonyo, intinya satu, pengen minta keselamatan.
Yang kedua, rezeki dilimpahkan kepada nelayan.
Itulah kalau menurut saya.
Tapi prediksi orang tua.
Saya dulu ya seperti itu.
Pokoknya intinya meminta keselamatan, terus rezeki itu bisa meluah.
Terus bisa dinikmati semua nelayan.
Kali ini jelang petang, Suminto sudah pulang.
Larangan melaut jelang larung sembonyo dimanfaatkannya dengan beraktivitas di rumah.
Ada.
jangan lupa jangan lupa
jangan lupa jangan lupa
Sementara di desa lain, persiapan Larung Sembonyo sudah dimulai.
Ada dua benda yang menjadi obyek larung.
Pertama adalah tumpeng.
Tumpeng ini akan dibuat besar hingga 2 meter.
Warga menyebut tumpeng sebagai buceng.
Akroni menyebut Singkenceng.
Artinya adalah berdoa dengan lantang untuk keselamatan.
Satu lagi adalah sesaji.
Sesuai dengan tradisi pendahulu, sesaji harus dibuat malam hari.
Seperti kesibukan yang tampak di rumah tetua adat di Desa Karanggongso.
Ibu ibu ini tengah membuat aneka makanan khas Jawa.
Yang akan menjadi sesaji atau persembahan Larung Sembonyo pada esok hari.
Ini namanya ripih.
Ripih itu ya ini buat iring-iringnya pelengkapan kemanten ini.
Kan ada ripe, ada uler-uleran, ada horog-horog, ada undur-undur.
Kemanten itu apa ya?
Kemanten ini zaman dulu katanya orang tua dulu kan Mbah Roro Kidul itu mantu.
Jadi sekarang diliru sama manten dari tepung ini.
Warnanya ini dibuat dari pewarna makanan.
Kalau membuatnya apa harus puasa ada?
Iya, harus suci.
Kalau puasa enggak.
Tapi kalau buatnya harus.
Yang buat manten ini harus yang orang sudah ndak bulanan gitu.
Sudah suci pokoknya gitu.
Kalau yang belum, yang masih bulanan itu ya keramas dulu.
Kan sini ini keramas dulu.
Harus bersih, suci gitu.
Harus perempuan memang ya?
Iya, harus perempuan.
Laki-laki khusus buat itu kembar mayang.
Mayang buat.
Kembar mayang itu jemukkan ini.
Nyatukan manten ini.
Kembar mayangnya itu.
Aneka makanan ini dibuat untuk mengiringi sesaji paling penting dari ritual Larung Sembonyo.
Yakni kemanten atau boneka sepasang pengantin yang dibuat dari tepung beras.
Meski bentuknya kecil, kemanten menjadi unsur paling vital dalam larung sembonyo.
Inilah simbol dari.
Andong Biru dan Gendring Marinten.
Dua bangsawan Mataram yang dipercaya sebagai orang pertama yang membuka kawasan Perigi menjadi permukiman.
Keduanya diakini menikah dan akhirnya moksa atau hilang di Pantai Perigi.
Dan menjadi danyang atau penguasa di Pantai Perigi.
Kenging sangu damel sangu ibadah dumateng ngersane.
Ingkang Maha Kuwaos sageta sugeng wonten donya saengga ing akhirat benjing.
Boneka kemanten juga diperlukan layaknya pengantin sungguhan.
Seperti dibuatkan kembar mayang maupun janur penanda pesta pernikahan.
Hanya beberapa tetua desa yang boleh menganyam kembar mayang ini.
Pantai Prigi. Sesaji dan boneka ini akan disambut tumpeng raksasa dan arak-arakan dengan sesaji di bagian depan dan diikuti.
Tumpeng raksasa atau buceng akan berjalan selama hampir 1,5 jam menuju lokasi larung. Bebasanipun dhuwur kukuse. Arak-arakan ini adalah laksana sebuah perjalanan kembali atau napak tilas.
Yang dilakukan oleh warga untuk mengikuti.
Berhenti di tempat pelelangan ikan perigi yang hari itu berubah menjadi aula besar. Dhuwur.
Sesaji dan tumpeng disiapkan di pintu keluar dermaga, siap dibawa ke tengah laut.
Dan disaksikan oleh ribuan warga dan nelayan yang telah menunggu di balik pintu.
Yang diharapkan sebenarnya ya tidak ada.
Yang diharapkan itu keselamatan nelayan semua.
Sama rezeki ikan itu pokoknya semuanya dari Allah.
Tapi karena itu tempatnya di laut.
Jadi penguasa laut itu tuh memang ya dia dikatakan minta ya minta, ndak ya ndak.
Ya seharusnya itu permintaannya itu kan setiap tahun harus keluar ikan.
Kan sering kalau tidak sukses itu kan kadang.
2 tahun sekali, 3 tahun sekali keluar ikan.
Permintaannya nelayan itu setiap tahun keluar ikan.
Setiap musim harus keluar ikan.
Ya ikan proslen itu kan macam-macam ya, ada semar, ada tongkol, ada ikan layang.
Pokoknya semacam ikan itu keluar semua.
Jadi Larang Sembonyo di dalamnya itu adalah cerita Babat.
Kalau kita melihat, mengamati dari dekat,
Itu ada upacara di dalamnya yang menyebut tokoh-tokoh.
Ada yang tokoh-tokoh yang saya sebutkan tadi.
Sebagian juga tokoh-tokoh danyang.
Mungkin tokoh-tokoh lama yang sudah menetap lebih lama di situ.
Yang disebut dalam Larung Sembonyo.
Nah, kemudian cerita-cerita ini dimasukkan ke tradisi Larung Sembonyo.
Dan sudah kemasukan semacam mitologi ya.
Karena si tokohnya tadi juga kalau kita melihat ke dalam.
Tradisi ini semacam ada cerita perkawinan.
Antara tokoh yang datang ke Watulimo tadi dengan Nyi Roro Kidul.
Jadi fungsinya di antara itu.
Jadi mengingat para tokoh yang membuka.
Pertama kali membuka pemukiman di wilayah pesisir Trenggalek, khususnya di Pantai Prigi.
Sejak beberapa tahun terakhir, Larung Sembonyo menjadi agenda resmi wisata Trenggalek.
Mereka yang datang tidak hanya warga nelayan sekitar, tapi juga wisatawan luar daerah.
Tahun lalu, perputaran uang dalam beberapa hari Larung Sembonyo mencapai lebih dari 1,5 miliar rupiah.
Sebelum dilarung, satu ritual penting kembali dilakukan.
Membaca mantra Jawa agar larung berjalan lancar.
Sejak dulu kala, setelah ini bisa dibabat.
Ini dibabat, itu ada sudah peringatan ritual.
Ya seperti besok itu tadi, ya Larung Sembonyo itu.
Artinya Larung Sembonyo ini adalah ini mengucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Toh itu tadi ada.
Mengucapkan syukur, ada sodakoh.
Sekul Suci, Ulam Sari lan Mule Metre.
Ini untuk mengetahui.
Sahabat Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali lan Abu Muthalib.
Lan Mbok Ratu Mas.
Mengetahui malih ini.
Arak arakan di darat berpindah ke laut.
Sesaji dan tumpeng ditarik dengan perahu motor di bagian paling depan.
Pengiringnya adalah belasan kapal.
Yang sudah dihias.
Yang mengawal sesaji dan tumpeng di kiri dan kanan.
Laiknya mengarak pengantin, ratusan orang yang mengiringi bergembira.
Mereka setia mengawal perjalanan larung sepanjang 5 km ke tengah pantai.
Akhirnya, di titik ini sesaji dilepas.
Warga saling berebut sesaji dan tumpeng.
Inilah puncak dari Larung Sembonyo.
Simbolisasi terima kasih pada Tuhan.
Pada para leluhur yang sudah membuka permukiman.
Dengan mempersembahkan hasil bumi.
Laut terus menjadi teman baik bagi nelayan.
Menyediakan ikan yang melimpah.
Dan selamat saat mengarunginya.